Kemudian penanganannya selanjutnya hasil koordinasi dengan dokter psikiater rumah.
Sakit Bhayangkara Kramat Jati agar tersangka dibawa ke RS Bhayangkara Kramat Jati.
Dilakukan penanganan selanjutnya. Nah, pada Sabtu.
Malam, tim penyidik membawa tersangka ke Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati.
Setelah dititipkan di sana dan dirawat. Selanjutnya penanganannya dari rumah.
Sakit Bhayangkara Kramat Jati. Itu memang tersangka di dalam sel tahanan tersebut.
Sendirian. Memang kita pisahkan dengan tahanan wanita lainnya. Karena pertimbangan tersangka.
Memiliki atau terindikasi gejala skizofrenia yang mempunyai gejala delusi dan halusinasi seperti itu.
Saya Muhammad Syahreza. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.